Nah, bagi Anda para pecinta otomotif atau bagi Anda yang bingung menghabiskan waktu akhir pekan,
Nggak ada salahnya nih datang ke ajang pameran otomotif terbesar di Indonesia, GIIAS 2022.
Nah, selain Anda bisa melihat teknologi otomotif terbaru, Anda juga bisa menikmati beragam permainan.
Ada penasaran? Saya pun juga. Langsung aja yuk.
Digelar hingga hari Minggu 21 Agustus mendatang,
Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS 2022 tak hanya menjadi ajang
Bagi para industri otomotif untuk pamer produk kendaraan dengan teknologi terbaru.
Di sini saya akan menjajal beberapa permainan yang disediakan oleh booth-booth industri otomotif.
Pertama, saya akan mengajak Anda untuk mencoba simulator keamanan berkendara lewat alat sensing simulator.
Alat simulasi ini terlihat futuristik.
Selain itu ada layar lebar, jok, serta tuas kemudi.
Rasanya sih seperti berada di dalam kendaraan.
Di sini Anda dapat merasakan pengalaman berkendara dengan menggunakan fitur keselamatan.
Saya juga mencoba racing simulator.
Di mana Anda akan ditantang untuk menorehkan waktu tercepat dalam sebuah balapan melalui alat simulator.
Trek berkelok-kelok serta curam menjadi tantangan tersendiri bagi para pemainnya.
Ternyata main game simulator tak semudah yang dibayangkan.
Ini saya dapat waktu 3 menit 45 detik nih.
Kalau dibandingkan dengan juara pertama 1 menit 40 detik ini rasanya cukup jauh ya, tapi
Kebetulan di GIIAS udah nyobain ini simulator.
Apa, buat time challenge sama simulator yang di sana lagi ada.
Menghafal tracknya kan nggak ada mapnya, jadi lumayan susah.
Nah, bagi Anda yang mempunyai buah hati jangan khawatir.
Karena ada juga booth yang menyediakan beragam permainan anak-anak.
Mulai perosotan hingga mandi bola.
Nah, terakhir saya akan mengajak Anda untuk menjajal langsung.
Kendaraan listrik yang dipamerkan.
Dalam ajang GIIAS 2022, yakni EV Track.
Namun yang dimaksud menjajal langsung di sini bukan mengendarainya secara langsung.
Di sini saya akan disopiri alias taxi ride oleh produk expert kendaraan listrik.
Ini merupakan kali pertama selama penyelenggaraan ajang otomotif ini.
Jadi pengunjung hanya bisa merasakan sensasi mobil listrik sebagai penumpang.
Untuk merek yang bisa dicoba cukup beragam.
Mulai dari mobil listrik dimensi kecil hingga ukuran besar seperti truk listrik.
Surprisingly tenaganya lumayan ya.
Kayak tadi langsung narik ces gitu.
Nggak ada suara sama sekali.
Ya family doang paling.
Nggak usah nyoba-nyoba terus, beli aja lah.
Nah, what an experience bagi saya untuk mencoba salah satu mobil official G20.
Yang akan berlangsung di Bali pada bulan Desember.
Kalau dari experience saya ini memang luar biasa banget.
Nggak ada suaranya sama sekali jika dibandingkan dengan mobil konvensional.
Suara mesinnya sangat berisik ya.
Kalau misalkan mobil listrik nggak ada, bener-bener nggak ada.
Jadi berasa terbang nih.
Nah, jadi Anda tertarik untuk beli atau untuk mencoba nih?
Adi Dunanda, Indra Hadi, Tangerang, Banten.